Ternyata anak itu masih hidup.
Dan akan segera menuntut balas pada kita.
Kalau sampai gadis itu ngadu sama warga-warga desa.
Besok kita akan segera meninggalkan desa ini.
Semua perhiasan dan barang-barang berharga kita.
Harus cepat-cepat kita kumpulkan.
Eh, Pak Maruf, sini.
Cepat kau bayar utangmu.
Daripada warung bangkrut.
Mau disita sama Tuan Sarmawi.
Tapi tidak sekarang, Pak.
Mau mampus, mau dibunuh lagi lo.
Hai Gadis Susil, kenapa berani-berani memukul lenganku?

Tidak bisa berbuat jahat lagi. Ya.

Hei! Jahat! Beraninya sama orang cacat.
Pasti kau teman penjahat itu kan?
Tuan Putri, maafkan saya.
Tuan Putri, apa maksud
Gagal lah kita, Kak.
Kami dipukuli gadis, Kak.
Kalian kalah sama gadis.
Gadisnya cantik kali, Kak.
Dia ganas dan sangat beringas. Oh.
Jangan marah dulu lah, Kak.
Kamu itu kerjaan aja gak becus.
Di otaknya tuh cuma makan aja.
Kak, jangan ngomong seperti itulah, Kak.
Kalau tidak ada kami berdua yang membantu kakak.
Mana mungkin kakak bisa berhasil seperti sekarang ini, Kak.
Udah makan sana.
Gitu dong, Kak.
Dari tadi, kek.
Kita udah lapar ini.
Makan. Sama gadis saja bisa kalah.
Abang ini mau ke mana?
Eh, tunggu dulu.
Kata ibuku, yang membunuh.
Orang tuamu dan ayahku adalah keluarga Sarmawi.
Sekarang merekalah yang menguasai harta dan rumah orang tua.
Ibuku menyaksikan langsung kejadian pembantaian itu.
Sambil bersembunyi menggendongku.
Saat itu usiaku baru 2 tahun.
Ya, berarti kau memang tidak berbohong.
Ibuku berpesan, aku harus mengabdi kepada kamu.
Aku akan mencari pembunuh ibuku.
Nyawa harus dibalas dengan nyawa.
Keluar kau jahanam.
Apa-apaan itu di depan?
Ribut saja. Nggak tahu. Mari kita lihat.
Kau lagi gak ada susil.
Mau apa kau datang kemari?
Suruh keluar Sarmawi dan Tatin sekarang juga.
Sudah keluar dari tadi.
Ya, mana aku tahu, kau cari aja sendiri.
Bilang sama mereka.
Aku, Putri Aji Muhammad, sudah kembali untuk mengambil haknya.
sekaligus menaji hutang nyawa sama mereka
padahal ibu utilizat prophet muhammad di sakh zusu

Itu masih hidup dan akan segera menuntut balas pada kita.
Kalau sampai gadis itu ngadu sama warga-warga desa di sini.
Rencana kita bisa hancur.
Besok kita akan segera meninggalkan desa ini.
Kalau gitu, semua perhiasan dan barang-barang berharga kita.
Harus cepat-cepat kita kumpulkan.
Kita pergi besok.
Boleh saya membeli satu lembar papan saja?
Nggak saya jual. Ini pesanan orang.
Bolehkah saya membeli papan yang kamu bawa?
Untuk tambahan papan perahu yang kurang.
asal ditukar dengan nyawa sarmawi yang tatin
Ada tukang perahu di teras depan, Kak.
Sudah dari tadi menunggu.
Kau bantuin beresin kakakmu ini perhiasannya.
Oke lah itu, Kak.
Duit banyak kali, Kak.
Mas kagak boleh pegang.
Ini aja, Kak.
Bagaimana perahunya? Sudah beres belum?
Kami sudah mencarinya ke mana-mana.
Dan baru kami temukan papan yang cocok dan sesuai.
Kalau begitu tunggu apa lagi, cepat pasang.
Tidak bisa dipasang.
Hahaha.
Cepat kau ambil papan itu, cepat. Kau curi.
Cepat, mau bisa mereka.
Lagi.
Pasti ada yang mencurinya.
Mungkin tukang perahu itu.
Ayo kita cari ke pantai sana.
Peti harta ini.
Untuk modal kita di negeri seberang.
Kita akan menjadi saudagar.
Dan tuan tanah di negeri orang.
Tahu tempat
Apalagi belum silent tuan.
Nggak peduli. Yang penting kita berlayar sekarang. Ayo, ayo, ayo, ayo, tolong, tolong.
Jangan kabur kalian jahanam.
Jangan kabur lo! Kembali!
Kalian kembali sekarang.